Kabut tipis menyambut pagi di lapangan Babakan Tanara.
Kecamatan Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Puluhan anak-anak Pangalengan berlari.
Melintasi trek lari milik pengurus besar Persatuan Atletik Seluruh Indonesia.
Yang biasa digunakan oleh atlet lari nasional untuk berlatih.
Anak-anak ini tidak sendiri.
Mereka berlatih didampingi oleh seorang pelatih bernama Agung Mulyawan.
Pria kelahiran Bogor 14 Mei 1990 ini.
Merupakan pelatih nasional untuk atlet lari jarak menengah dan jauh.
Agung pertama kali menginjakkan kakinya.
Di bumi Pangalengan.
agung menemukan bumi pangalengan pada dua ribu empat belas
Setelah menetap selama beberapa tahun,
Agung merasakan potensi alam Pangalengan.
Yang bisa mendukung kemajuan atlet-atlet lari.
Berbekal dukungan orang terdekat dan keluarga.
Pada Januari 2018, Agung pun memberanikan diri.
Membuat wadah latihan lari khusus untuk anak-anak Pangalengan.
Ia memberi nama Agung Mulyawan Track Club atau AMTC.
Malah mereka bersyukur ada AMTC ini karena apa?
Karena selama ini itu emang wadah seperti ini yang dinanti-nanti gitu.
Untuk khususnya mereka menjadi pelari.
Karena ya kalau lari kan, bicara lari kan gampang ya kalau.
Semua orang bisa kalau mau lari ya tinggal lari gitu.
Tapi kan kalau nggak ada wadah.
Mereka nggak tahu ini lari ini mau disalurinnya ke mana.
Apa ke prestasi atau ke profesi lain atau ke pekerjaan lain.
Itu kan nggak tahu masa depannya lah istilahnya.
Nah, tapi kalau ada wadah seperti ini kan jadi terarah.
Kehadiran EMTC pun menyimpan mimpi dan harapan bagi anak-anak di Pangalengan.
Selain melatih anak-anak Pangalengan,
Agung juga membagi waktunya untuk mengajarkan teknik kepelatihan.
Kepada anak-anak muda di Pangalengan yang memiliki ketertarikan di dunia lari.
Kegiatan yang dilakukan seminggu sekali ini dilakukan Agung sebagai bagian dari regenerasi.
Perjalanan EMTC untuk melahirkan atlet nasional dari Pengalengan bukanlah mimpi belaka.
Asalkan seluruh pihak yang bergabung.
Saling membantu dan mendukung untuk mewujudkan mimpi tersebut.